Presiden Joko Widodo menyatakan sebagai negara demokrasi tidak ada satupun institusi di Indonesia yang memiliki kekuasaan mutlak.
Sebagai negara demokrasi, konstitusilah yang menjaga agar tidak ada kelompok yang memaksakan kehendak apalagi menjadi diktator.
Hal itu dinyatakan oleh Presiden Joko Widodo di acara Simposium Internasional Mahkamah Konstitusi di Solo, Jawa Tengah.
Presiden mengatakan merujuk konstitusi kita tidak ada satupun institusi yang memiliki kekuasaan mutlak dan apalagi seperti diktator.
Konstitusi memastikan adanya perimbangan kekuasaan antara lembaga-lembaga negara.
Sementara itu di hari yang sama Presiden Jokowi juga menyatakan keheranannya terhadap isu yang menerpanya beberapa waktu terakhir.
Sebab ketika awal menjabat sebagai presiden.
Jokowi justru dicap sebagai presiden yang tidak tegas, kelemar-kelemer hingga presiden deso.
Namun kini justru di saat dirinya menegakkan undang-undang, dirinya malah dituduh menjadi diktator.
Sebelumnya, Selasa yang lalu, Presiden Joko Widodo saat mengunjungi pondok pesantren Minhajurrosyidin di kawasan Lubang Buaya, Cipayung, Jakarta Timur.
Juga mengatakan hal yang serupa terkait status tentang dirinya di media sosial.
Presiden mengatakan terkait kebijakannya dirinya kerap disamakan dengan diktator.
Selain bersilaturahmi dengan para ulama pesantren, Presiden juga meresmikan pembukaan Pasanggiri Nasional.
Serta kejuaraan nasional tingkat remaja perguruan pencaksilat nasional.
Dalam kesempatan ini, Presiden juga sempat menyinggung soal unggahan tentang dirinya yang disamakan dengan diktator.
Ini nggak usah takut.
Nggak usah takut, presidennya nggak diktator kok.
Sekarang di medsos kan banyak yang menyampaikan bahwa Presiden Jokowi itu otoriter, diktator.
Silahkan dikenalkan dulu.
Isu abuse of power atau penyimpangan kekuasaan sebelumnya dihembuskan dalam pertemuan antara Ketua Umum Gerindra.
Prabowo Subianto dan Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono di Cikeas pada 27 Juli lalu.
SBY bersama dengan Prabowo menyampaikan akan mengawal jalannya pemerintahan agar tidak melewati batas.
Kita, kami harus memastikan bahwa penggunaan kekuasaan oleh para pemegang kekuasaan itu tidak melampaui batas.
Sehingga masuk yang disebut abuse of power.
Akademisi Filsafat dan Etika Politik UI Rocky Gerung mengatakan abuse of power bukan semata-mata tindakan otoriter dan diktator.
Melainkan bentuk penyalahgunaan wewenang yang tidak sesuai dengan undang-undang.
Hal ini merujuk pada beberapa kebijakan pemerintah seperti Perpu Ormas dan juga presidensial threshold.
Juga dia nggak ngerti apa itu abuse of power.
Whistleblower itu bukan orang jadi diktator.
Tapi menggunakan satu kewenangan yang berakibat tertutupnya misalnya komunikasi politik demokratis itu abuse of power.
Melakukan tugas pemerintahan melampaui perintah undang-undang juga abuse of power itu.
Jadi bukan yang absolut yang disebut abuse of power.
Kalau udah absolut nggak lagi abuse of power.
Itu udah betul-betul power mengangkangi.
Kalau dengan diksi.
Sebagian kalangan menganggap langkah pemerintah membubarkan Hizbut Tahrir Indonesia melalui Perpu Ormas.
Mengancam demokrasi di Indonesia.
Penerbitan Perpu nomor 2 tahun 2017 yang mengatur tentang organisasi kemasyarakatan ini.
Menghasilkan pembubaran organisasi HTI yang dinilai bertentangan dengan Pancasila.
Kebijakan pemerintah membubarkan HTI dinilai Wakil Ketua DPR Fadli Zon sebagai sebuah langkah yang otoritarian.
Dan ini mengarah kepada satu kediktatoran baru.
Ormas itu adalah manifestasi dari kebebasan dari masyarakat untuk berserikat yang dijamin oleh Undang-Undang Dasar kita.
Dan kalau kemudian tidak ada satu proses pengadilan.
Berarti pemerintah menambah dosisnya untuk bisa sewenang-wenang dengan interpretasinya.
Sehingga bisa terjadi abuse of power.
Dan abuse of power ini adalah satu kediktatoran baru gitu loh.
Ya, paling tidak dalam 2 hari berturut-turut pada acara yang berbeda.
Menyelipkan pernyataan yang menangkis isu bahwa dirinya adalah sosok pemimpin diktator dan otoriter.
Dengan menyebut bahwa isu ini sedang ramai di media sosial.
Apakah Presiden Jokowi sebenarnya mulai terganggu dan khawatir tingkat popularitasnya akan menurun?
Kami akan mengulasnya, mencoba mengulasnya dengan Profesor Karim Suryadi.
Yang merupakan analis komunikasi politik dari UPI Bandung.
Selamat malam, Prof Karim.
Selamat malam, Mas Indra.
Ya, ini kami melihatnya menarik ini, Prof.
2 hari berturut turut dalam acara yang berbeda.
Kemudian dalam acara yang disampaikan dengan cara yang tidak, bukan pernyataan yang formal.
Tetapi diselingi dengan bercanda begitu.
Menyatakan bahwa dirinya disebut diktator.
Masa wajah seperti ini diktator?
Apa analisis Anda kemudian, Prof Karim, ketika 2 hari berturut-turut ini?
Pernyataan yang sama tentang menangkis isu.
Nggak ada hubungan antara di.
Pertama, nggak ada hubungan antara wajah dengan diktator ya.
Jadi nggak ada ciri-ciri wajah diktator tuh harus begini.
Wajah kelamar temer tidak akan diktator, nggak ada hubungan.
Sebab orang kan bisa saja wajahnya manis.
Tetapi di hatinya malah pahit atau bengis.
Tetapi ya justru diktator.
Jadi nggak ada hubungan antara wajah dengan diktator.
Tetapi terlepas dari itu saya bingung sebenarnya.
Presiden bicara ini dalam konteks apa?
Sebab kalau misalnya dihubungkan dengan.
Pengantar tadi, misalnya dengan pernyataan SBY.
Kemudian pernyataan masyarakat terhadap respon pemerintah terhadap.
Undang-undang ormas gitu ya.
Presidential threshold kayaknya kok tidak nyambung gitu ya.
Mengapa tidak nyambung?
Tadi kan SBY mengatakan kita tidak boleh membiarkan.
Pemerintah ini berjalan tanpa pengawasan kan gitu.
Nah, hanya penjelasan SBY.
Memaknai pemerintahan berjalan tanpa pengawasan itu.
Untuk memastikan agar tidak terjadi abuse of power kan.
Sebenarnya kan apakah akan terjadi abuse of power atau tidak?
Keharusan untuk melakukan pengawasan itu sudah menjadi keniscayaan.
Dalam sistem pemerintahan apa pun.
Pada karakter pemerintah seperti apa pun.
Tabiat pemerintah apa pun mutlak pengawasan itu.
Sebab jangankan pemerintah ya, apalagi presiden.
Kita saja sebagai personal.
Sebagai pribadi, pengawasan itu dibutuhkan.
Mengapa? Karena saya percaya betul ya.
Pemerintah layaknya manusia juga bisa berbuat salah.
Bisa berbuat benar kan gitu.
Hanya yang penting kan bagaimana pengawasan itu proporsional.
Jadi pertanyaan saya, mengapa kok dari
Kalau memang itu konteksnya.
Mengapa dari konteks yang menyatakan bahwa pemerintah tidak boleh berjalan tanpa pengawasan?
Itu kok jadi muncul ke diktator, tidak muncul ke otoriter.
Jadi saya menduga.
Konteksnya bukan itu.
Memahami pernyataan Bang Rocky.
Bang Rocky Gerung bahwa bisa jadi pernyataan misalnya Fadli Zon menghubungkan bahwa ada kecemasan.
Dengan diundangkannya tentang RUU Ormas.
Bahwa bubarkan dulu kan gitu ya.
Sederhananya bubarkan dulu, baru uji di pengadilan kan gitu.
Saya bisa memahami kelompok-kelompok yang keberatan itu.
Karena bisa jadi.
Ketika dibubarkan dulu baru diuji pengadilan.
Itu maknanya berbeda ketika sebelumnya dulu ada peringatan kan gitu sampai 3 bulan.
Di dalam yang baru kan peringatan hanya satu minggu gitu ya.
Jadi artinya saya membaca bahwa konteks yang melatari diundangkannya RUU Ormas itu adalah.
Penilaian yang sudah sangat yakin bahwa keberadaan organisasi-organisasi yang dinilai membahayakan itu sudah pada tingkat yang
memaksa, genting kan gitu.
Sehingga diambil langkah-langkah penyelamatan, bubarkan dulu baru undang-undang.
Nah, inilah yang menurut saya potensi masalah, perbedaan paham gitu ya, kesenjangan pemahaman antara mereka yang menyetujui gitu ya.
Dengan mereka yang menolak gitu.
Ada dua menurut saya sumbernya.
Yang pertama, penilaian terhadap kondisi saat ini.
Ada yang menganggap ah biasa-biasa aja, tidak genting-genting amat.
Di sisi lain ada yang menganggap.
Bila ada organisasi yang tidak mengakui dasar negara, itu berarti genting.
Karena Pancasila sebagai dasar negara sesuatu yang bersifat mutlak dan mendasar.
Di negara yang paling liberal sekalipun, orang boleh kritis ya terhadap kebijakan pemerintah yang spesifik.
Tapi dia harus loyal terhadap kebijakan negara yang fundamental.
Dan tidak ada kebijakan negara yang paling fundamental melebihi dasar negara dan konstitusi negara itu.
Jadi kalau dilihat dari situ saya bisa memahami.
Nah, yang kedua sebenarnya kan bukan masalah perbedaan pemahaman tentang posisi dasar negara.
Ya, bukan itu sebenarnya.
Baik yang menentang maupun yang setuju.
Tetapi cara-cara ya, cara-cara menangani organisasi yang dituduh gitu ya, yang tuduh memiliki dasar lain.
Itulah yang menyebabkan perbedaan.
Ada yang menghendaki bahwa.
Prosesnya dahulukan dulu pengadilan kan gitu.
Karena kalau membubarkan dulu baru ke pengadilan, ini akan menjadi dianggap sebagai presiden buruk, dianggap sebagai tekanan yang luar biasa, bahkan bisa membarangus apa pun kan gitu.
Itu sebenarnya. Jadi saya melihat konteksnya dari sana lebih mungkin ya, lebih mengena gitu.
Baik, Prof Karim.
Ya sekali lagi kalau presiden ya.
Kita tahan dulu Prof Karim, kita tahan dulu.
Nanti kita akan segera kembali.
Karena juga ada pernyataan menarik tidak hanya kemarin tetapi kemudian hari ini seperti yang saya bilang 2 hari berturut-turut begitu ya.
Yang paling menarik adalah hari ini ketika di Solo.
Ya, presiden juga mengatakan bahwa bagaimana yang benar ini penilaian terhadap dirinya begitu.
Dulu dikatakan presiden klemar-klemer, deso, sekarang menjalankan undang-undang kok disebut otoriter.
Dulu sempat kita ingat juga begitu ya di luar pernyataan presiden.
Kita sempat ingat juga sebuah stigma yang sempat di apa di.
Dicap begitu kepada presiden seperti presiden boneka.
Nah ini apakah sebenarnya presiden mulai terganggu begitu?
Sebenarnya apakah lawan-lawan politiknya ini sudah mulai kehabisan ide untuk mengkritisi Joko Widodo atau
Anda. Nanti kita akan lanjutkan setelah jeda berikut, tetaplah di CNN Indonesia Prime News. Di kesempatan hari ini juga Presiden kembali menangkis isu tentang diktator dan juga otoriter. Beberapa waktu sebelumnya memang sempat dikaitkan pernyataan dari

Terlalu tergesa-gesa kalau menghubungkan penilaian di awal masa jabatannya atau jangan-jangan penilaian itu muncul ketika masa kampanye kan gitu ya. Nah, itu kan sudah sangat jauh ketika orang running for power dengan orang yang sudah benar-benar duduk dalam jabatan yang digenggamnya. Nah. Jadi menurut saya ya untungnya ya Presiden menyampaikan itu kan dalam suatu suasana yang gurau kan gitu ya. walaupun diulang-ulang beberapa kali ya. Tetapi Suasana gurau ya pengulangan itu ya saliensinya menunjukkan penonjolan betapa dia terganggu atau sekurang-kurangnya menaruh perhatian terhadap masalah itu meskipun disampaikan secara gurau dan lain-lain. Bahkan sering kali kan gitu ya. Seringkali dalam politik pesan serius disampaikan dengan nada humor, gitu ya. Karena humor itu menuntut kecerdasan dan mengundang orang berpikir lebih jernih. Jadi Saya menangkap gitu ya, Presiden ya. Tapi begini, Prof Karim. Ya, tapi begini Prof Karim, yang menarik kan ada
Yang diselipkan oleh presiden dalam pernyataannya, selama ini rame di media sosial, saya disebut.
Diktator, otoriter. Jadi yang dicuplik ini dari media sosial rupanya sebenarnya, Prof. Ini menurut
Anda sebenarnya layak tidak atau seharusnya tidak presiden kemudian justru kemudian menanggapi ini?
Dengan dasar informasi media sosial. Nah, itu masalah media sosial ya. Seringkali media sosial.
Itu bisa menjadi madu sekaligus juga menjadi racun. Kenapa begitu? Presiden sendiri kan tergolong aktif.
Ya, aktif di medsos, di Twitter kan gitu ya. Beberapa pernyataan dia di Twitter ada gitu. Nah, satu hal.
Satu hal sifat.
Medsos itu adalah menempatkan semua orang yang terlibat di dalamnya dalam strata yang sama. Dengan
Arus komunikasi yang tidak bisa dikendalikan. Oleh karena itu menurut saya, bila seseorang terjun di
Dalam media sosial, maka dia harus sanggup menerima apa pun resikonya, apakah disanjung atau dicerca.
Apakah dipuji atau dihina. Karena apa? Karena respon terhadap sebuah pernyataan yang diposting itu tidak.
Bisa dikendalikan. Kalau memang ingin mengontrol respon orang atas pernyataan.
Yang kita buat, yang dipesanlah, dipostinglah di media-media yang searah. Contohnya email kan.
Gitu. Saya tidak bisa menerima misalnya. Jadi kirimlah kepada orang-orang yang kira-kira mendulang pujian.
Kan gitu. Jadi inilah hakikat revolusi teknologi komunikasi gitu ya, yang menempatkan orang pada
Posisi yang sama. Tapi Prof, kegundahan ini kan bisa saja juga dilihat. semua orang bisa
Ketika di media sosial kondisinya seperti itu, mungkin untuk.
Personal yang tidak terlibat dalam sebuah jabatan publik, misalnya personal-personal biasa, misalnya.
Prof Karim atau saya begitu kan, itu harus siap, jangan tidak boleh emosional misalnya. Tetapi
Dalam konteks jabatan politik misalnya kemudian wujud dari media sosial ini kan bukankah salah
Satu ukuran di dalam apa namanya sebuah pemetaan kekuatan politik akhir-akhir ini, misalnya tentang.
Popularitas, elektabilitas dan lain sebagainya. Kalau kemudian dibentuk sebuah apa namanya?
Opini publik dalam media sosial bahwa pemimpin yang sekarang ini cenderung diktator, otoriter, apalagi.
Kemudian dikaitkan misalnya dengan beberapa peristiwa politik terakhir dalam konteks misalnya.
Ada yang kemudian saat itu mendukung dalam kontestasi Pilkada DKI tidak mendukung calon tertentu, lalu.
Kemudian di apa namanya dipidana, kemudian ada juga yang diproses hukum walaupun tidak terkait.
Langsung soal itu ya. Ini ada semacam gambaran besar kekhawatiran jika opini ini terus dilakukan maka popularitas.
Bisa saja menurun drastis. Ya, kekhawatiran itu beralasan ya, karena sekarang media sosial itu
Menjadi kekuatan yang sangat signifikan. Bila dulu misalnya awal-awal yang menjadi unsur geopolitik.
Yang penting itu misalnya daratan, kemudian dan lautan. Sekarang tidak daratan, tidak lautan. Unsur
Yang berpengaruh menjadi dan unsur menjadi pengaruh geopolitik itu ada media sosial. Jadi kalau dulu
Doktrinnya siapa menguasai laut, menguasai dunia. Sekarang sepertinya siapa menguasai medsos, menguasai.
Politik dunia. Mengapa begitu? Karena sekarang untuk menjadi berpengaruh, untuk menjadi tenar, untuk
Menjadi populer, untuk menjadi selebritis, kuncinya satu, terlibat. Keterlibatan gitu ya. Kan itu kan.
Tidak jarang orang yang iseng gitu ya, mengunggah videonya lalu jadi viral kan gitu ya. Lalu dengan viral itu citranya naik. Ada.
Oleh karena itu menurut saya langkah paling penting adalah mengenali kekuatan dan kelemahan itu. Bila
Tidak siap dengan semua risiko yang akan muncul dari medsos, jangan pernah bermain di media sosial, karena
Sekali lagi, media sosial tidak mengenal status, tidak mengenal jabatan. Karena orang yang bermain
Di sana punya kesempatan yang sama, punya derajat sama untuk mengomentari, untuk mengkritisi, mendulang.
Pujian atau memberikan pujian gitu. Baik, terima kasih Prof Karim Suryadi atas analisis Anda malam hari ini.